Majelis Permusyawaratan Rakyat atau MPR mengapresiasi pidato kenegaraan Presiden Joko Widodo pada sidang tahunan MPR RI.
Pidato itu disebut memberikan semangat optimisme baru untuk segera bangkit dalam ketertinggalan akibat pandemi COVID-19.
Namun Wakil Ketua MPR Syarif Hasan mengingatkan agar visi misi Presiden harus sejalan dengan aktualisasi kerja para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Syarif Hasan juga mengapresiasi langkah pemerintah dalam menangani pandemi COVID-19 di Indonesia.
Serta pemulihan ekonomi yang dibayang-bayangi masa krisis akibat pandemi.
Menurutnya tidak akan mudah untuk keluar dari masa krisis jika seorang pemimpin tidak memberikan semangat dan optimisme.
Seperti yang dilakukan Presiden Jokowi dalam pidato kenegaraannya.
Namun begitu, Syarif juga mengingatkan bahwa tujuan Presiden memulihkan ekonomi serta penanganan pandemi COVID-19.
Tidak akan terwujud dengan sempurna.
Jika kinerja para menteri Kabinet Indonesia Maju tidak selaras dengan visi misi Presiden.
misalnya food estate yang dilakukan oleh presiden
Khususnya dua poin itu. Tetapi kami juga menyikapi agar setiap misi yang dilakukan itu betul-betul transparan dan akuntabel. Salah satu contoh misalnya food estate yang dilakukan oleh Bapak Presiden. Saya pikir ini merupakan food estate ini merupakan salah satu jalan keluar bagaimana mengatasi, mengantisipasi akibat daripada pandemi 19 ini.
Namun, kita mengharapkan agar ini dilakukan secara transparan, akuntabel, dan betul-betul sesuai dengan prosedur yang diinginkan.